Keberhasilan program vaksinasi telah menjadi game changer baru bagi pemulihan ekonomi nasional.
Dampak vaksinasi tidak hanya bagi penanganan COVID-19 semata, tetapi juga menjadi faktor penentu dalam keberhasilan pemulihan ekonomi nasional.
Keberhasilan vaksinasi bisa mempercepat pengendalian penyebaran COVID-19 dan pemulihan ekonomi nasional.
Tetapi sebaliknya, kegagalan vaksinasi akan membuat COVID-19 semakin tidak terkendali.
Hal ini akan membuat kita semakin sulit untuk bisa segera bangkit dari keterpurukan ekonomi.
Untuk itu, momentum keberhasilan pelaksanaan vaksinasi sangat penting bagi akselerasi pemulihan ekonomi nasional.
Selain program vaksinasi, program pemulihan ekonomi nasional tetap akan berlanjut pada tahun 2022.
Serapan anggaran untuk program yang kurang efektif perlu dievaluasi ulang untuk memperkuat program perlindungan sosial dan pemulihan sektor UMKM.
Tantangan pemulihan ekonomi tentu tidak hanya berasal dari dalam negeri semata.
Tetapi faktor eksternal juga sangat berpengaruh terhadap perekonomian nasional.
Keberhasilan vaksinasi juga akan membangun kepercayaan dunia internasional terhadap kondisi perekonomian nasional.
Terutama masuknya investasi asing ke dalam negeri.
Makin cepat pemulihan ekonomi sebuah negara, makin besar peluang negara untuk mendapat limpahan investasi.
Sumbangsi dari para ekonom.
Pelaku usaha dan investor dalam memformulasikan kebijakan ekonomi yang paling sesuai dengan kondisi Indonesia akan sangat berarti.
Sehingga begitu pandemi selesai, kita bisa tumbuh dengan baik.
Mari kita buktikan bahwa pertumbuhan ekonomi di 2021 lebih tinggi dari yang diperkirakan.
Serta lapangan kerja terbuka dan kesejahteraan masyarakat meningkat.
Ya, kunci pertumbuhan ya untuk ekonomi Indonesia tentu saja sangat tergantung kepada investasinya.
Supaya jalan tentu memerlukan kondisi perekonomian yang sehat.
Tapi sulit tampaknya memiliki perekonomian yang sehat bila manusianya belum sehat.
Dan COVID-19 ini kita telah melihat memporak-porandakan bukan saja kesehatan ekonominya.
Tapi lebih penting lagi kesehatan manusianya.
Nah, bagaimana upaya pemerintah saat ini untuk keluar dari krisis ini?
Krisis kesehatan, krisis ekonomi, dan menciptakan situasi di mana pertumbuhan nanti bisa jalan.
Dengan investasi yang semakin kuat.
Saya saat ini berada di kantor Kementerian Koordinator Bidang Kemaritiman dan juga Investasi.
Ada Pak Luhut Binsar Panjaitan di samping saya. Halo Pak Luhut, apa kabar?
Sehat selalu ya.
Iya, kita tampaknya ini santai tanpa masker, tanpa face shield, tapi karena kita sudah divaksin ya, kita.
Saya vaksin dua kali.
Tapi kita tetap menjaga prokes.
Paling penting ya, Pak.
Ya, seluruh gedung saya ini udah divaksin.
Sudah ya, jadi masuk sini juga harus tadi PCR.
Ya, walaupun vaksin sudah dimulai di Indonesia ini, Pak.
Cuci tangan, social distancing itu.
Iya, hindari kerumunan dan lain sebagainya.
Dan tentu saja registrasi dan tunggu giliran vaksin.
Pak Luhut, kita memasuki bulan Maret.
Kita ingat tahun lalu ya, angka COVID-19 di Indonesia masih satu atau dua orang.
Sekarang lebih dari 1 juta.
Jadi kalau kita melihat satu tahun ini bagaimana Pak Luhut?
Cara kita menangani baik dari segi kesehatannya maupun dari mungkin sisi masyarakatnya.
Apa yang pelajaran dan tantangan terbesar?
Ya, sebenarnya kalau Desi ya, kalau kita lihat jujur ya.
memang covid sembilan belas itu adalah hal yang sangat penting
Kalau kita bilang memporak-porandakan dunia ya.
Jadi ya kacau lah karena tidak pernah mengexpect seperti ini.
Tapi saya harus jujur mengatakan juga buat kita.
Juga kita lihat sisi positifnya.
Karena kita banyak melakukan reformasi sebenarnya dalam pemerintahan ini.
Karena menghadapi COVID misalnya, kita sadar bahwa ternyata.
Kita terlalu banyak import pharmaceutical gitu.
Obat-obatan, alat-alat kesehatan yang sebenarnya bisa dibuat dalam negeri.
Nah, dengan kejadian misalnya lockdown India.
Kita wah pontang-panting nyari paracetamol, enggak ada gitu.
Sekarang kita udah punya industri paracetamol.
Kita produksi di Cilacap pakai fasilitas dari petrochemicalnya Pertamina.
Hal semacam itu.
Terus kemudian kita lihat misalnya alat pertanian.
Sekarang kita buat sendiri alat pertanian supaya jangan impor-impor.
Karena yang lain juga sibuk kan.
Kemudian kita lihat karena kita punya kelebihan dalam national resources.
Itu kita melihat lagi, ini harus kita dorong lagi.
Jangan hanya nikel ore aja dong.
Kita bikin sekarang misalnya copper, bauxite, itu punya turunannya semua.
Dan itu membuat nilai tambah yang luar biasa.
Dan salah satu.
Sebenarnya ekspor kita menjadi ya lumayan baik dibandingkan tahun.
Kira-kira rough angkanya ekspor.
Jadi jauh lebih bagus. Kenapa?
Ternyata downstream industri kita di
Mana Morowali, Weda Bay, Virtual Dragon segala macam itu.
Mengkontribusikan 10,8 miliar dolar ekspor kita.
Jadi salah satu contoh.
Jadi ya kita terpukul.
Terus kemudian 3, sekian persen.
Sekarang year on year.
Saya kira kita minus 2, sekian persen.
Dan kita harapkan tahun 2021 ini ada prediksi World Bank kan.
Tadi malam saya bicara misalnya sama Zoom call dengan Secretary John Kerry, mantan.
Kita bicara Amerika, kita Zoom call berapa lama.
Kita bicara dua hal.
Satu bicara ekonomi, yang kedua bicara mengenai environment.
Dia sangat apresiasi mengenai Indonesia.
Dia bilang memang kita melihat bahwa Indonesia itu salah satu negara yang menata dengan tertib apa namanya ekonominya.
Dan juga membuat keseimbangan antara ekonomi dengan tadi penanganan COVID-19.
Iya, walaupun tentu saja banyak catatan karena jumlah positif COVID juga di Indonesia semakin lama semakin meningkat.
Jadi mungkin ya perlu harus extra effortnya.
Tapi saya lihat ini kan vaksin ya.
Nah, vaksin ini sering kita sebut sebagai panacea.
Atau istilahnya senjata pamungkas ya.
Walaupun kalau saya melihat ini karena jangka waktunya masih cukup panjang.
Kita memiliki sekitar 275 juta orang yang harus divaksin.
Saya lihat pemerintah juga mengatakan perlu minimal 15 bulan lah untuk kita bangkit kembali.
Jadi Pak Luhut, kalau kita lihat dari segi vaksinnya.
Karena saya lihat juga Pak Luhut ini ya sangat gencar mengenai vaksin ini.
Pertama, untuk mempercepat.
Karena herd immunity ini kalau kita mencapai 2/3 bisa mengakselerasi.
Kedua, bagaimana supaya pemerintah juga tidak sendirian dalam mengurusi vaksin ini.
Ini karena sangat ribet ya, apalagi jumlahnya yang begitu banyak.
Sebenarnya kita untung.
Dari awal Indonesia ini untung ya.
Presiden itu sudah kasih arahan pada bulan April tahun lalu.
Supaya kita engage beberapa vaksin.
Dan kita lakukan itu.
Misalnya kita ambil yang Vaccine diplomacy ya sebutnya.
Yang pertama kita lihat Sinovac.
Saya bicara sama Menteri Wang Yi.
Terus bicara juga mengenai Sinopharm.
Kemudian Bu Menlu bicara AstraZeneca dengan Pak Erick.
Banyak lagi lah.
Ya, kita engage itu.
Sehingga sebenarnya kalau soal jumlah vaksin kita beruntung.
Satu negara yang theoretically sekarang nih, kita tidak akan kekurangan vaksin sampai kita bisa herd immunity-nya.
Herd immunity kita itu jumlahnya kira-kira 181 juta.
Tapi kalau saya melihat sekarang Indonesia ini kan ada 34 provinsi.
Jadi itu daerah yang pasti lebih banyak.
Jadi Jawa, Bali, Bali enggak sebenarnya.
Sebenarnya roughly kira-kira oh anu.
Apa namanya, Kalimantan Selatan.
Lain-lain itu mild sebenarnya.
Nggak terlalu banyak.
Tapi kemudian Bali naik sedikit karena tujuan libur.
Itu jadi naik.
Nah, itu yang kita attack.
Jadi seperti strategi militer juga.
Jadi kalau Jakarta ini dari hasil kurva yang kita lihat.
Kalau Jakarta ini bisa kita bikin stabil.
Nah, jadi sekarang kita target Jakarta ini.
Yang jumlah COVID-nya juga sangat tinggi.
Turun kan 6 hari terakhir ini kita lihat cuma lihat 5 ribuan sekian.
Yang seluruh Indonesia yang total infected di sini 200-an, berapa ratusan saya lupa angkanya.
Tapi saya kira juga nurun.
Cukup baik sekali.
Nah, rumah sakit kalau Desi cek sekarang itu bornya sudah jauh membaik.
Jadi kita senang.
Nah, vaksin ini kita target ke tempat kerumunan-kerumunan banyak.
Kemarin kan Presiden pergi lihat di mana Tanah Abang.
Nah, terus kemudian nanti kita mau target lagi kemarin tadi ke misalkan apa Kramat Jati.
Yang banyak orang ini kan banyak nih.
Seluruh kantor ini kita langsung vaksin.
Sekarang tadi perintah presiden kami rapat tadi jam berapa tadi, jam 10.
Kita mau anu lagi semua apa namanya daerah-daerah yang padat penduduk.
Kita siapkan sekarang misalnya Sinopharm.
Sinopharm itu akan masuk 2,5 juta bulan ini.
Itu nanti ada sudah 6.500 perusahaan yang apply ke mana?
Dan ini bisa dilakukan secara mandiri ya, perusahaan.
Jadi mengurangi beban pemerintah juga.
Artinya ya Desi masa mesti pemerintah yang bayar atau saya masa pemerintah bayar sendiri dong gitu.
Tapi kan kalau 10 orang, 200 orang nggak masalah.
Tapi kalau 20 juta kan masalah.
Jadi kita sepakat kita akan berikan perusahaan-perusahaan supaya cepat juga.
Tapi aturan mainnya bagaimana?
Supaya ini nanti tidak disalahgunakan.
Jadi semua belinya itu dari BP POM.
Jadi perusahaan belinya langsung dari BPOM.
Satu, supaya kualitasnya terkontrol.
Yang kedua, harganya terkendali.
Jadi jangan sampai ada harga yang dimain-mainkan.
Nah, itu saya pikir sekarang udah jalan.
Dan dari tadi laporan Pak Erick.
Kita harapkan bulan ini akhir mungkin sudah ada apa namanya disebut gotong royong itu.
Itu untuk mulai turun.
Jadi perusahaan-perusahaan nanti dia nyuntik anak buahnya, anak pegawainya gratis.
Dia selesaikanlah gitu.
Supaya mereka bisa kerja lagi.
Jadi menurut saya, orang udah mulai lihat kenapa orang confidence ke kita.
Karena lihat keberanian kita melakukan breakthrough untuk tadi Omnibus Law ini.
Ini kan satu keberanian luar biasa.
Tidak ada presiden yang berani melakukan itu.
masa mengbaiki semannya

kami mmm bisafull you semua
Adanya vaksin mandiri.
Kira-kira menghemat berapa dari fund atau anggaran yang memang kita siapkan khusus untuk
Puluhan triliun, Puluhan triliun. COVID ini. Ini kan untuk nanganin COVID ini kalau saya tidak keliru.
Triliun kalau saya lupa angkanya ya. Gede banget. Ada berapa sekarang perusahaan yang sudah mendaftar untuk
Vaksin mandiri ini dan kira-kira perusahaan skala 6 ribuan, mungkin dekat 6.500. Dan ini perusahaan Mungkin hari
Skala besar ya. Ya, skala besar. Ya nggak mesti juga ada perusahaannya Desi misalnya 1.000 orang daftar daripada.
Anu kan, ada perusahaannya si Badu mungkin 10.000. Itu akumulatif nggak tahu berapa.
Juta nanti. Iya. Nah, ini kalau memang kenapa saya bertanya ini karena kalau memang cepat dilaksanakan ini kan.
Pasti akan memulihkan istilahnya confidence ya, dan juga program Indonesia Sehat dan kemudian.
Indonesia Bekerjanya itu bisa dimulai lebih awal. Nah, kita menargetkan tahun.
Depan kalau bisa kan sudah plus lah pertumbuhan kita 5,2% kalau Tahun ini harus bisa kita.
Menurut saya ya, Presiden tanya saya juga kemarin. Gimana Pak Luhut ya, menurut tim yang di kantor.
Saya kita confidence sih antara 4-5% tahun ini. Tapi kan ini kan masih di bawah 5% yang biasanya kita miliki. Iya, jadi kita bisa 4-5.
Persen. Ya, mudah-mudahan tidak ada dinamika yang betul-betul di luar dugaan kita ya. Dan tahun depan saya kira karena
Kita sekarang ini kan hebat ini. Kita sudah punya industri downstream industri nickel ore, copper.
Boksit, kelapa sawit. Nah, ini tiga ini kan sudah akan mulai produksi macam-macam itu. Ada katot.
Sudah, prosecutor sudah, nanti 2023 dia akan lithium baterai. Dan nanti Hyundai mobil akan produksi.
Mulai tahun ini mobil listrik. Jadi sebenarnya ekonomi kita tuh akan sangat naik gitu. Karena ini ciptakan.
Lapangan kerja puluhan ribu kan. Satu. Yang kedua, kita mendorong tadi local content. Kemarin Bu Ani.
Menyampaikan kita rapat Zoom call untuk mengenai mobil listrik. Dan
Kemudian apa namanya alsintan, alat-alat pertanian.
Kita belanja modal, belanja barang itu lebih 1.200 triliun. Jadi kalau itu barang itu sekarang setengah aja kita taruh, 600 triliun. Kita bisa buat dalam negeri, dan sangat bisa. Selama ini kita aja nggak buat. Itu kan like 55 billion US dollars. 55 billion US dollar itu berapa puluh atau juta, berapa juta lapangan kerja yang tercipta. Berapa penghematan kita.
Lakukan. Nah, Presiden minta itu kita sekarang kita gas semua itu. Dan ini terbuka untuk FDI, foreign
Semua aja bisa. Jadi ini satu, jadi nggak usah cari yang jauh-jauh, yang di depan mata.
Kita ini Des sebenarnya itu satu dan sekarang kita kerja keras itu. Kita buat kerjaan holistik. Saya berkali-kali.
Yang terintegrasi. Makanya orang bilang Luhut kok ngerjain semua. Lah ya nggak bisa, kamu bikin jalan.
Tol kan tidak bisa hanya PUPR. Kamu harus juga Menteri Pertanahan, harus undang juga Menteri KLHK, harus.
Undang juga tadi Menteri Keuangan, banyak sekali yang terlibat. Nah, jadi seperti itu bagus.
Itu satu. Yang kedua, sovereign wealth fund kita kan sudah di tempat sekarang. Ya, dan cukup atraktif sampai
Saat ini, Pak? Ya, sekarang sudah terjadi, boardnya sudah jadi, sudah semua jadi. Sekarang mereka lagi.
Lagi belanja ini, lagi nyusun kekuatan. Kita Sangat banyak. Tapi udah punya minatnya sudah bagus. Jadi 9,5 billion dollar.
Sudah ada komitmen orang. Tadi malam saya bicara juga sama mereka dengan Washington supaya.
Dorong IDFC masuk yang 2 billion dollar. Mereka janji akan dorong itu. Karena once itu masuk, itu.
Juga bangun confidence kan. Iya, tapi jangan short term, yang jelas ini harus long term kan. Oh, enggak dong, dia enggak akan short term itu. Masuk ke situ kan.
Tidak akan short term. Nah, apa kita mau dari sini? Dia kan ada dua master fund, ada tadi thematic.
Fund. Kita nggak mau dia hanya masuk di thematic fund. Kita mau di atas. Kita juga mau pemain global.
Global player. Misalnya sekarang CATL invest di Indonesia untuk lithium baterai. Saya bilang, kenapa?
Sovereign Wealth Fund, melalui Sovereign Wealth Fund kita nggak invest juga di apa headquarternya sana di.
Di China. Ya. Kan kita pemain sekarang, barangnya dari kita kok. Jadi sekarang bangun ibu kota baru.
Misalnya. Itu masih jalan? Ya bisa jalan, kenapa tidak? Kalau orang mau investasi, private sector mau.
Dealnya bagus, ya jalan aja. Iya. Ini kemarin saya wawancara dengan Menlu Hongaria, katanya mau investasi.
Di situ. Tapi saya bilang nggak yakin karena pemerintah sekarang masih fokus sibuk ngurusin COVID, tapi ini kira-kira bisa.
Sebelum 2024 sudah ada. Saya pikir nggak ada, saya nggak lihat sih ada masalah sedikit-sedikit, tapi ya.
Hidup itu kalau nggak ada masalah kan nggak hidup deh. Dan kalau nggak ada masalah juga Indonesia pintar membuat.
Masalahnya Pak Luhut ya. Mungkin kita lihat dari segi strateginya tadi saya lihat ya ada ya infrastructure.
Kemudian yang itu nikel dan roadmapnya saya melihat sudah adalah perintah pemerintah yang berkaitan dengan nilai tambah ya tadi.
Electric vehicle, baterai lithium dan juga mungkin palm oilnya juga akan ditingkatkan menjadi komoditas.
Yang memiliki nilai tambah, tapi instrumennya itu sendiri, Omnibus Law kan, Undang-Undang Cipta Kerja.
Ini mungkin bisa diupdate sampai saat ini dan kira-kira ini ada feedback masukan dari.
Perusahaan juga kan masih belum terlalu dirasakan lah dampaknya. Ini bagaimana?
Kan semua tuh Des baru 2 minggu lalu kalau tidak keliru ya. Jadi semua ya. Lumayan cukup lama ini prosesnya. Memang ada 3 bulan kan.
Pembuatan turunannya itu semua. Itu udah selesai. Jadi menurut saya orang udah mulai lihat kenapa.
Orang confidence ke kita karena dilihat keberanian kita melakukan breakthrough untuk tadi Omnibus Law.
Ini. Ini kan satu keberanian luar biasa. Tidak ada presiden yang berani melakukan itu. Presiden Jokowi.
Dia bilang, "Pak Luhut, ini kan buat kepentingan rakyat, bukan kepentingan saya." Ya, saya bilang, "Betul Pak, gas aja."
Dan itu terjadi sekarang. Nah, dampaknya ini sangat banyak. Orang datang ke Indonesia jadi confidence.
Untuk misalnya karena misal orang sekarang akan segera peraturan menterinya mungkin.
Keluar lah ya, atau sudah mungkin pemilikan properti. Ya, jadi orang bisa seperti di Singapura, kita.
Nirunya nggak usah yang aneh-aneh lah, yang berlaku di ASEAN aja lah. Jadi jangan kita bikin aneh sendiri. Itu kan Omnibus Law itu.
Sebenarnya menciptakan sesuatu yang universal anunya.

lebih efektif lebih jelas lah ini
semuanya online transparan
Mengurangi korupsi.
Ada orang yang bilang sama saya, wah sekarang korupsi karena ada orang ditangkap.
Lah ditangkap satu hal, dulu zamannya Pak Harto nggak ada karena nggak ada KPK.
Kalau ada KPK mungkin berpuluh-puluh yang ditangkapin waktu itu.
Ya, tapi kan tidak ada.
Nah sekarang kalau ada yang ditangkap ya menurut saya itu kan dalam proses pembersihan juga.
Tapi kalau menurut saya, apa yang saya lihat, makin sulit untuk korupsi saat ini.
Satu. Yang kedua, lah presidennya nggak ada bisnisnya kok.
Keluarganya nggak ada, istrinya nggak ada, ya kita kan melihat ketauladanan, contoh.
Kalau bosnya begitu kan kita juga akan jadi begitu.
Jadi kalau tadi ekonomi, kalau menurut saya, kalau kita jalan terus seperti ini akan bagus.
Sekarang B30, B40.
Anu palm oil. Tadi kan saya udah bicara tiga nih, sekarang saya bicara ini.
Ini kita bicarain bio ini ya, biofuel ya, biodiesel yang.
Itu kalau kita bikin B30 kemarin 2019 itu sama jumlah import gas kita dengan tahun 2009.
Jadi kalau kita bikin B40 sekarang tentu harus ada persiapan katalisnya segala macam.
Itu kita akan mengurangi lagi impor energi kita.
Nah, ngurangin impor energi dari satu itu tadi.
Yang kedua, kita dengan tadi mobil listrik, tadi sepeda motor listrik, bus listrik, itu akan mengurangi lagi tadi konsumsi energi kita.
Jadi sebenarnya Indonesia ini adalah negara yang akan leading dalam environment.
CPO kita di Eropa kan mendapatkan resistensi kalau kita meningkatkan jadi.
Bisa dilakukan tanpa merusak hutan kita, tanpa membuka lahan baru, tanpa menimbulkan masalah yang berkaitan dengan lingkungan.
Ini menurut saya ini hal yang penting dan menarik.
Bukan saja karena Indonesia kan sebagai penandatangan dari Paris Agreement.
Pak Luhut sendiri ini kelihatannya sangat tertarik ya dengan yang berkaitan dengan lingkungan hidup.
Tapi kan kita ketahui palm oil kita atau CPO kita di Eropa kan mendapatkan resistensi kalau kita meningkatkan jadi B30, B40.
Bisa dilakukan tanpa merusak hutan kita, tanpa membuka lahan baru, tanpa menimbulkan masalah yang berkaitan dengan lingkungan.
aku menyadarinya tadi kemarin juga smpg
Sama dia, saya bilang, "Senator John Kerry, do you know," saya bilang sama
Dia. Kami itu punya restoration apa mangrove restoration program 620,000 hectares.
For the next 4 years. No country in the world like this. None.
So saya bilang dia contribute 4 kali lebih bagus daripada hutan karbonnya ke dunia.
Ini kami lakukan per tahun.
Dan saya sudah paparan di World Bank bulan November tahun lalu, mereka kasih 400 juta dolar untuk ini.
Kami juga perbaiki peatland kami.
Kami memperbaiki ada moratorium mengenai palm oil.
Jadi palm oil itu 41% ownership-nya itu adalah smallholders company.
Yang yieldnya itu hanya mungkin dekat 2 ton per hektar.
Nah, buat kami replanting program ini aja.
Kalau kita bisa bikin produksinya itu jadi 6 ton per hektar.
Seperti perusahaan-perusahaan besar yang 8-9 ton per hektar dengan biji seed yang bagus.
Dan pupuk yang bagus.
Itu udah meningkatkan berapa
Itu sudah moratorium.
Nah hutan, tadi malam saya bicara sama si Bob Blake, bekas dubes Amerika di sini.
Zoom call juga dengan si McLarty.
Ya seniornya, godfathernya adalah Demokrat.
Next week akan ada keluar pengumuman Indonesia yang paling maju dalam program deforestasi.
jadi itu dia ngasih kata kata
maksudnya pengurangan bukan
maksudnya pengurangan bukan
Jadi deforestasi kita tuh sangat turun drastis.
Nah, jadi saya bilang sama si Bob tadi,
Ya kita kerja, Presiden sudah perintahkan sejak 5 tahun yang lalu.
Kita moratorium tadi untuk pelebaran apa namanya kelapa sawit.
Nah, yang kita lakukan adalah tadi.
Bagaimana replanting, which is tidak mudah juga.
Dan bukan di tanah-tanah yang.
Kan ada misalnya nanti kalau pembukaan lahan di Papua.
Ini kan salah satu yang sering menjadi isu.
Ya itu di banyak.
Ya Kalimantan apalagi dengan.
Adanya ibu kota baru.
Ya Des, kadang-kadang ya sorry Des ya.
Kadang-kadang NGO itu dan kita juga.
Membuat cerita-cerita yang menurut saya nggak benar.
Kita sekarang pakai satelit.
Kita malah engage sekarang itu Huawei.
Untuk bisa memonitor mengenai deforestasi.
Kalau ada di Papua.
Ya, kita berharap bulan depan ini tuh sudah jalan.
Nah, kalau itu jalan.
Ya siapa lagi?
Tapi tadi malam saya surprise banget.
Akan keluar segera announcement kita paling efektif.
Mengurangi apa namanya deforestasi di Indonesia.
Ya, yang penting juga ya ini tanpa merusak.
Dan memang kalau kita melihat ke depan ya.
Kalau kita hanya mengandalkan CPO.
Hanya mengandalkan raw, menjual raw materialnya saja.
kan tidak menguntungkan juga kan untuk indonesia
Itu yang sebenarnya saya bilang nih anu Des ya.
Jadi nanti Desi mau lihat ya.
Kita ini kan sebagian kita punya palm oil ini.
Akan kita gunakan untuk B30, B40.
Ya kan berkurang.
Jadi kamu gak usah kaget, mungkin like 2-3 years time.
Saya udah bilang sama mereka.
Jadi kalian jangan juga pikir kami akan begging ke kalian.
Tutup, karena mereka tutup.
Itu adalah program rakyat kecil.
Ya. Dan ini harus dalam rangka kita mengurangi emisi rumah kaca.
Kalau dengan business as usual.
Tadi ada yang menarik fokus ke elektrifikasi.
Electric vehicle dan lain sebagainya.
Ini kan sangat membutuhkan infrastruktur ya.
Investasi untuk infrastruktur tadi disebut baterai.
Tapi charging station dan juga mobil mobilnya itu sendiri.
Kita kan masih sangat mengandalkan mobil. Sekarang.
Proses pembuatan lithium baterai ini sudah sampai kita bikin deadline.
Itu 2023 akhir kita udah produksi apa namanya itu lithium baterai.
Nah, kenapa kita punya cadangan nikel ore terbesar di dunia?
Dengan kualitas terbaik.
Nah, dari hasil studi CLSA yang dilakukan,
Belum ada data yang menunjukkan 20 tahun atau mungkin sampai 30 tahun lagi.
Energi yang seperti lithium baterai.
Hydrogen ini memang memerlukan energi.
Yang besar dan juga murah.
Supaya dia bisa jadi.
Nah, kita sudah siap juga.
Siapnya apa? Kita punya hydropower di Kalimantan Utara.
Itu ada 12 13 ribu megawatt.
Sekarang sedang mau under construction dengan Adam Forest Fortescue dari Australia.
Dan juga dengan Tsingshan dari China dan juga dengan Jepang.
Segitiga itu dan pemerintah Indonesia.
Nah, kita juga punya di Mamberamo.
Itu mungkin 25 atau 27 ribu megawatt.
Jadi dua ini saja itu akan nanti menghasilkan green energy.
Untuk mengenergi kepada smelter dengan green energy.
Jumlah smelter kita cukup, Pak Luhut?
Jadi sekarang ini tadi kita baru berbicara tadi jam berapa pagi.
Jadi nanti di Kalimantan Timur itu akan ada.
Nah, di situ ada mulai smelternya, ada nanti pembangunan apa namanya.
Mungkin kalau mobil listrik ada mobil listrik atau lithium baterai.
Kalau lithium baterai dan seterusnya.
Nah, kenapa ini jadi penting, Des?
Karena tahun 2030 di Eropa itu tidak ada lagi combustion car.
Dia semua pakai listrik.
Jadi dia pakai listrik, pertanyaan berikutnya.
Produk lithium baterai ini pakai energi bersih nggak gitu loh.
Ya kalau dari Kaltara pasti bersih.
Jadi ini kita lebih untuk tujuan ekspor baterai kita.
Bukan, dalam negeri juga. Dalam negeri juga. Tapi kita.
Misalnya sepeda motor tadi kita sudah bikin ada Pokja.
Dalam saya udah minta 10 hari ke depan bahwa tim ini.
Kementerian Perindustrian, Kementerian Perhubungan.
Kementerian SDM, apalagi tadi itu.
Untuk mereka membuat apa roadmap.
Berapa lama lagi kita harus semua pakai motor listrik di Jakarta misalnya.
Ya udah sampai ke situ, Des.
Ya, ini 10 hari lagi nih, dari sejak hari Senin.
Tapi kira-kira berapa lama lagi kita?
Kita bicara di bawah 5 tahun atau di atas?
saya mau tiga tahun
Pokoknya sebelum selesai apa Presiden Jokowi administration kita harus udah main itu. 3 tahun.
Kemudian nanti juga mobil-mobil pribadi.
Mungkin 5 tahun, 4 tahun, tapi secara bertahap udah.
Di mana kita buat itu?
Kita juga nggak muluk-muluk.
Di semua kota-kota besar dulu.
Nah, nanti di kota-kota kecil mungkin setelah 10-15 tahun.
Baru kita masuk ke sana.
Karena menyangkut infrastruktur yang dibilang Desi tadi.
Tapi kalau Jawa, Bali, Sumatera to some extent mungkin.
Palembang, Padang, Pekanbaru, Medan.
Mungkin itu nggak ada masalah.
Tapi ini semua harus dilakukan dengan green ini kan, green production.
Jadi semuanya jangan sampai menimbulkan limbah lagi.
Kita tahu ikan baterai itu salah satu yang bisa.
Baterai ini sekarang teknologinya udah ada, Des. Nah, ini.
Dan akibatnya itu apa?
Kita tidak mengorek lagi terus-menerus kita punya nickel ore.
Ini bisa kita gunakan lagi ke depan gitu.
Dan ini kerjasama dengan siapa saja?
Kita macam-macam kerja saja.
Jadi kita udah sepakat.
Don't put all your eggs in one basket.
Jangan sama China terus lah, dengan yang lain.
Dengan China ada.
Dengan LG ada.
Dengan ya ada satu lagi yang saya belum boleh sebut.
Ya, tiga ini cukup.
Dan ini akan menciptakan lapangan pekerjaan yang baru, Pak Luhut.
Dan bukan hanya jutaan.
Tadi teknologi berkembang, lapangan kerja dapat, pajak dapat.
Kita jadi masuk dalam global supply chain.
Itu yang paling penting.
Segala macam obat itu bisa kita campur-campur.
Ya kita bangun kerjasama sama Tiongkok.
Buat kita kan mau dia dari bulan, mau dia dari Mars, mau dia dari mana.
Sepanjang itu membawa keuntungan buat negara kita, urusan apa?
Ini tadi ada hal yang menarik.
Ini adalah waktu yang baik bagi Indonesia untuk melakukan reformasi ya.
Salah satunya Omnibus Law ini.
Dan kemudian kita lihat juga resetting reformasi dari semua lini.
Termasuk dari fokus di mana kita melakukan investasi ya.
Yang berkaitan dengan lingkungan hidup. Tapi saya lihat juga tadi disebut health, kesehatan ini.
Yang ternyata Indonesia ya APD, masker, ingat kan kita sampai sibuk dengan ventilator, semua masker saja kan kita harganya sempat mahal.
Tapi apa yang bisa kita attract untuk investasi ini dan dengan siapa khususnya di Indonesia?
Kan des kita tuh keluar uang tiap tahun tuh untuk berobat ke luar negeri tuh mungkin like $6 billion ya. Buat apa?
Saya sih berobatnya di dalam negeri, nggak tahu ya kalau Pak Luhut di mana.
Saya nggak pernah. Jadi akhirnya presiden mutusin dalam omnibus juga dimasukkan itu.
Kita akan bangun hospital internasional di Bali, di Jakarta, dan di Medan.

Karena lihat nih selama setahun ini nggak boleh berobat karena tadi tutup-tutup.

Ya sekarang malah orang, seperti saya lihat rumah sakit Medistra Angkatan Darat, orang yang tadinya pergi ke Singapura untuk apa namanya kemoterapi, dia di sini saya tanya kemarin.
Gimana? Wah, bagus Pak, hebat. Loh kamu kenapa dulu pergi ke Singapura? Nggak tahu bahwa di sini hebat gitu.
Tapi apakah kita semua sempurna? Ya enggak lah. Di Singapura juga banyak yang mati, orang Indonesia berobat di situ kok.
Di Penang juga begitu. Tapi kalau terjadi di kita yang ada ya malpraktis gitu, terus ribut. Padahal di tempat lain juga ada.
Jadi apa yang kita mau sebenarnya manajemen yang standar, ya international standard. Satu, yang kedua, dokter yang kerja secara terintegrasi.
Jadi dokter-dokter luar yang datang pun nanti kemari, kita usulkan dokter yang punya nama.
Nah, dia melatih nanti dokter-dokter muda kita dan manajemennya kita minta manajemen internasional supaya membuat kita bekerja dalam tim.
Kita kan banyak kurang itu, kita lihat dokter itu tidak bekerja tim. Bekerja ya saya ahli apa ya saya nggak tanya Desi yang ahli apa yang padahal itu dibutuhkan begitu.
Nah, itu saya kira budaya itu akan kita coba lakukan di Indonesia.
Apalagi yang berkaitan dengan kesehatan khususnya ini bagian dari the negative list atau tidak kalau

Berapa sekarang yang Saya nggak ingat nomornya, tapi jauh berkurang sekarang itu. Ngapain? Kita
Lihat, saya bilang sama Desi tadi, kita lihat aja negara-negara sekitar kita sih. Jangan bikin aneh-aneh.
Gitu. Lah karena kita lihat Vietnam, kita lihat Thailand, kita lihat Malaysia, lihat Singapura, ya.
Kita lihatlah imbang-imbang lah. Sekarang itu yang terjadi. Nah, disebut tadi Indonesia sumber dari.
Sebenarnya obat-obatan itu, rempah-rempah ini toh yang kita dulu dijajah karena ya itu persis karena.
Rempah-rempah yang dianggap bisa menjadi obat-obatan melawan penyakit ya. Ini bagaimana?
Investasi kalau bisa difokuskan ke situ. Nah, kita banyak sekali kita memiliki. Itu Desi benar banget.
Jadi sekarang tuh presiden mutusin kita bikin research center, herbal research center di Danau.
Toba. Itu di ketinggian 1400 meter. Nah, Indonesia ini punya hampir 30.000 spesies herbal. Jadi kalau
Itu kita bikin berbasis apa namanya big data.
Maka segala macam obat itu bisa kita campur-campur herbal itu. Di Tiongkok kan sangat maju. Ya kita.
Bangun kerjasama sama Tiongkok. Ya, buat kita kan mau dia dari bulan, mau dia dari Mars, mau dia dari mana.
Sepanjang itu membawa keuntungan buat negara kita, urusan apa? Nah, kita lihat Tiongkok itu leading.
Ya kita ajak dia tanya, mau nggak kalian bantu kami untuk bekerja seperti ini? Dia bilang, bisa sekali.
Jadi kita engage mereka supaya kita melakukan apa yang disebut leapfrog.
Karena kalau tanpa ada bantuan gitu, kita akan ngekor terus gini. Kita mau, kita harus bisa kata.
Teknologi itu nggak bisa nggak harus kita belajar sama orang ini. Yang memang dia leading dan mau share teknologinya.
Ada orang yang nggak mau juga.
Dan ini ya mau tidak mau harus ya kolaborasi dan kerjasama internasionalnya penting. Tapi kalau untuk khusus domestik ya investasi, karena kuncinya yang memang.
Kita lebih harusnya lebih fokus ke melebarkan pasar domestik dan juga membesarkan UMKM kita.
Apa investasinya khususnya di bidang bidang ini?
Bidang-bidang yang memang sebenarnya prospektif setelah kita lihat COVID-19 ini.
Kalau kamu lihat ya, saya juga baru tahu juga. Ternyata tuh UMKM kita tuh lebih 64 juta loh.
Dari 64 juta itu yang sudah online, itu sebelum Mei tahun lalu itu hanya 8 juta.
Jadi selama satu tahun kurang ini kami bikin tambah jadi 3 juta lebih.
Karena kita lihat rupanya backbone ekonomi kita itu betul-betul di sini sebenarnya.
Mikro itu. Ya. Koperasi. Exactly.
Jadi sekarang kita target dari 64 juta ini kalau boleh sampai tahun 2024, 30 juta itu sudah online semua.
Nah, apa yang kita lakukan? Melatih tadi UMKM UMKM ini. Training-training kita lakukan.
Training tadi bikin organisasi.
Training tadi mengenai pembukuan.
Training mengenai packaging.
Training mengenai market.
Marketing segala macam itu buat.
Dari mana buatnya? Kan pertanyaannya gitu.
Ya ini dari kita bekerja sama teman-teman yang anak-anak muda dari mulai Gojek, Bukalapak, Shopee, Grab, you name it.
Ada like 7 atau 8 itu.
Nah, mereka kita minta bikin paket-paket di tempatnya.
Dan itu sekarang efektif.
Nah, misalnya pemerintah kita dorong belanja ke dalam.
Sekarang LKPP ada.
Kita dorong semua masuk di situ.
Supaya nanti nggak usah tender-tender.
Jadi bisa beli di sana.
Sama tadi Sintan, alat pertanian.
Semua kita coba tadi saya bilang des, kita masukkan ke situ.
Akses terhadap modalnya juga harus gampang.
Itu nggak perlu pergi ke situ.
Dia lihat danu katalognya aja, lihat katalognya, oh tek tek tek tek sudah.
Nah, ini pekerjaan besar.
Dan menurut saya.
Kalau ini semua selesai, ini legasinya Pak Jokowi juga.
Bahwa pemerintah ini membuat sesuatu.
Dan UMKM memang ya salah satu yang kena terdampak yang terbesar pada saat COVID-19 ini. Jadi.
Dan ingat, Des.
Kalau kamu lihat di undang-undang apa namanya Omnibus Law, paling banyak itu persoalan UMKM yang diberikan fasilitas di sana.
UMKM itu paling banyak.
Lah kenapa 64?
Juta, kalau 64 juta itu kali 3, 5 orang, 3 orang aja udah 100 jutaan lebih.
Maritim kita belum bicarakan.
Karena ini kan juga menjadi andalan sumber daya alam kita.
Tapi kita selalu bicara mengenai bagaimana meningkatkan nilai tambah kepada produk-produk.
Dan ini saya lihat penuh dengan kontroversi nih.
Kalau kita bicara mengenai lobster lah, yang benih dan lain sebagainya.
Pak Luhut, bagaimana memperbaiki semua ini jelas?
Tapi secara keseluruhan.
Ini ada.
Maritim kita belum bicarakan.
Karena ini kan juga.
Menjadi andalan.
nah rasanya langsung banyak wes
Bagaimana meningkatkan nilai tambah kepada produk-produk, dan ini saya lihat penuh dengan kontroversi nih kalau kita bicara mengenai lobster lah, yang benih dan lain sebagainya.
Pak Luhut, bagaimana memperbaiki semua ini jelas.
Sebenarnya sih kalau sekarang ini kan ada lumbung ikan di Ambon. Itu kan sudah dari 10 tahun yang lalu.
Kemarin Presiden perintahin udah, kita buat nih.
Jadi sekarang studinya sedang jalan dan kita berharap tahun ini construction mulai.
Lumbung pangan, lumbung ikan yang kita buat itu.
Jadi Provinsi Maluku, Maluku Utara, terus kemudian kita masukin Papua Barat.
Karena di situ rupanya ikan paling banyak 3 jutaan ton juga per tahun.
Nah, ini kita kerjasama.
Jadi kita kerjasama ada off takernya, siapa?
Nanti kita lihat apakah nanti Jepang, apakah nanti Cina, apakah Hong Kong, apakah mana aja.
Atau kita bikin 50-50 lah.
Nanti kita deal aja, kalau kalian paling butuh ya kalian bisa 60.
kalau kalian butuh kalian enam puluh
Misalnya seperti itu.
Nah, ini kita mau tahun ini kita sudah mulai construction di sana semua.
Dananya sudah ada.
Yang kedua, kita mau tadi udang vaname.
Konami ini kita bisa bikin di
Pantai-pantai seperti di mana.
Di selatannya apa namanya ini.
Termasuk juga tadi lobster.
Jadi penangkaran lobster.
Itu juga kita buat.
Nah, marketnya ke mana?
Sama lagi seperti tadi.
Nah, ini negara-negara yang butuh.
Kita bikin tadi kuota tadi itu.
Atau bisa bikin janjian a deal.
Di kamu 60, di kami 40 atau 50-50 gitu.
Itu semua jalan.
Tapi bagaimana ke depan supaya pengelolaannya.
Itu juga ya menguntungkan bagi nelayan kecil.
Dan juga tidak menjadi inilah kontroversi lagi.
Tapi dalam waktu yang sama kita juga mencegah ikan ikan dan sumber daya laut kita dicuri orang gitu.
Ini sudah ada formulanya.
Sekarang kita kan selama ini kan yang salah itu.
Kita punya Coast Guard kan tidak kita perkuat.
Sekarang Coast Guard itu kita perkuat.
Supaya dia bisa bikin patroli.
Kita nggak punya kapal-kapal yang JT-nya di atas 300, 500, sampai 1000.
Bagaimana dia mau terbit di open sea?
Ombaknya 3 meter, cuman besar kapalnya cuma 50 atau 100 jeti.
Yang ada kapal dari negara tetangga yang masuk.
Pak Presiden, kita harus perkuat ini dan kita bikin kapal-kapal besar.
Terus ada yang bilang, nanti tuh ada dibawa keluar.
Lah kalau pengawasannya nggak ada ya semua dicuri.
Harta kau di rumah pun kalau tidak kau awasin dicuri.
Nah, jadi yang penting.
Sekarang dengan teknologi ada tadi apa satelit.
Dengan teknologi tadi, drones.
Dengan tadi kesiapan daripada Coast Guard kita.
Tapi untuk memberikan nilai tambah kepada nelayan.
Karena kita jumlah nelayan kita kan lumayan cukup banyak.
Kita harus nyiapin seperti tadi cold storage.
Waktu Pilpres kemarin.
Di pantai utara Jawa ini dari mulai Banyuwangi sana.
Mana ada diurus?
Cold storage-nya nggak ada, rakyatnya apa ada.
Itu fakta itu.
Saya jalan.
Jadi apa jalan?
Sekarang kita perbaikin.
Terang ini kau bikinlah anu.
Sekarang oleh Mas Trenggono.
Dipenuhin itu semua jalan itu.
Satu. Yang kedua,
Kenapa mereka harus jadi nelayan di pantai utara Jawa saja?
Kenapa kita nggak bawa mereka misalnya ke Natuna?
Sekarang Natuna kita perbaikin.
Jadi utara Natuna itu kita bikin sekarang.
Untuk apa namanya?
Pangkalan aju nelayan.
Tadinya dibikin cuma 5-10 hektar.
Sehingga ada nanti tempat bikin.
Ikan processingnya di sana.
Ada bisa nanti di kapal dari sana.
Ada perbaikan kapal.
Ada rumah sakitnya dan sebagainya.
Ya, bagaimana Anda sekarang mau bikin nelayan sejahtera?
Pemerintah tidak menyiapkan infrastruktur.
Tapi policy-nya atau kebijakannya juga jangan.
Jadi harus jelas, Pak Luhut.
Sehingga tidak menjadi.
Nggak ada yang nggak jelas. Yang nggak jelas.
Ya, itu seperti lobster benih.
Lobster yang mana.
Itu kan harus ada.
Lobster ini kan begini.
Ada kejelasan lah.
Kalau Desi lihat.
Lobster itu kan sederhana.
Tempat tumbuh lobster itu.
Ini saya di brief mereka ahli-ahlinya.
Saya kan nggak ahlinya.
Itu memang di Indonesia ini.
Pantai selatan Jawa ini.
Tadi terus juga di Bali.
Terus kemudian juga di NTB.
Survival mereka itu kan rendah sekali.
Dimakan oleh alam.
Jadi orang itu.
Nelayan tuh ngambil terus ekspor aja gampangnya.
Udah sangat maju.
Kita nggak pernah buat.
Tapi kita tidak buat penangkaran.
Kalau kita buat penangkaran.
Itu butuh beberapa bulan.
Sebelum nelayan itu punya uang.
Nah, si nelayan ya.
Harus kita untung.
Kita anu dong.
Supaya dia bisa survive.
Nah, itu yang dilakukan sekarang.
Dan saya pikir jalan.
Jadi kuncinya membuat semacam jadi agribisnis yang proper.
Dengan produk pertanian kita.
Harus mau dengar pendapat orang lain.
Harus mau juga mendengarkan perbedaan.
Tidak perlu marah.
Nggak pernah marah ya Pak Luhut?
Tapi tidak berarti.
Bahwa lantas kita.
Tidak bisa mendengarkan pendapat yang beda.
Pendapat saya dengerin.
Tapi sepanjang argumen itu tadi.
Memang dasar-dasar ilmiahnya kuat.
Saya kan pasti ya.
Anda boleh tanya di sekitar saya.
Tapi kalau nggak kuat.
dasar dasar yang saya bilang
Angka-angkamu nggak benar.
Jadi kalau pemimpin itu merasa
Kalau dia dulu di situ.
Semua kau harus menurut dia.
Itu bukan pemimpin.
tapi kalau ada kebijakan
yang memang harus
Ada kebijakan yang memang harus.
Diimplementasikan dengan
Saya udah bilang kepada staff saya.
Kejelasan hukumnya.
Lakukan dasarnya studi.
Dalam bidang itu.
Karena itu akan memperkecil.
Ada buat maunya kita.
Itu yang saya lihat banyak.
Kalau dia udah jadi menteri.
Bahwa dia semua.
tidak bisa begitu
Kasih banyak.
Dan banyak sekali kita belajar.
Dan kita harapkan.
Bahwa angka angka pertumbuhan ini.
Dari tahun ke tahun.
Sudah di zona.
Yang cukup agresif.
Terima kasih, Desi.
Dan terima kasih juga.
Atas perhatian Anda.
Anda juga dapat menyaksikan.
Menyaksikan acara ini.
Dan di YouTube.
Walaupun kita sudah memasuki fase vaksin.
Untuk tetap menjaga protokol kesehatan.
Yang menggunakan masker.
Rajin mencuci tangan.